Tol Trans Jawa merupakan jalur mudik darat utama dari Jakarta Cikampek hingga ujung timurnya.
Probolinggo Timur, Jawa Timur.
Sementara jalur tol hingga Banyuwangi atau ujung timur Pulau Jawa baru dimulai pembangunannya Februari lalu.
Pada mudik tahun 2023 ini, terdapat beberapa gerbang tol di Jawa Timur yang perlu mendapat perhatian.
Di antaranya adalah Warugunung, Kejapanan, dan juga Probolinggo Timur.
Gerbang tol Warugunung adalah gerbang masuk ke kota Surabaya.
Sementara Kejapanan dari Surabaya Sidoarjo ke Malang hingga beberapa daerah destinasi wisata populer Jawa Timur lainnya.
Sementara gerbang tol Probolinggo Timur perlu mendapat perhatian pemudik.
Karena menjadi ujung terakhir tol Trans Jawa memasuki Probolinggo, lanjut ke Lumajang, Jember hingga Banyuwangi.
Dari gerbang tol inilah dimungkinkan terjadinya bottleneck dari jalur tol menuju jalur provinsi.
Secara umum sepanjang jalur tol
Tidak ditemukan adanya jalan berlubang dan bergelombang.
Namun, masih tingginya curah hujan di Jawa Timur selama bulan April perlu mendapatkan perhatian. Kalau tadi yang perbaikan permanen kan kita memang sedang kerjakan sekarang. H-10 tidak boleh ada pekerjaan, tapi tetap ada tim yang siap. Kalau misalnya nanti ada jalan berlubang tetap harus ditambal. Kalau ada ranting patah segala macam juga ada tim yang bawa peralatan untuk gergaji, ngangkut, membersihkan, itu ada juga. Jadi walaupun tidak ada pekerjaan.
Selebihnya, Jasa Marga juga menyatakan memperhatikan saluran drainase agar tak terjadi banjir ataupun genangan selama arus mudik.
Sementara itu, terdapat beberapa rest area atau tempat istirahat yang juga bisa dimanfaatkan pemudik.
Baik rest area tipe A atau dengan stasiun pengisian bahan bakar minyak atau B tanpa pengisian bahan bakar minyak.
Kalau menurut saya sih kebantu untuk perjalanan dari jarak jauh ya. Karena saya dari
Jakarta menuju ke Bali itu perjalanan sangat jauh.
Capek banget, jadi kebantulah untuk istirahat sebentar.
Biar mata nggak capek di jalan.
Toiletnya gratis juga enak, nggak ada penjaganya.
Seperti puncaknya diprediksi mencapai 250 ribu kendaraan per hari di gerbang tol Kejapanan yang diprediksi.
Terjadi pada 19 April 2023. 15.
Hari menjelang Lebaran, Jasa Marga wilayah tol se-Jawa Timur mulai menyiagakan tim Satgas Gabungan Mudik 2022.
Di antaranya ada layanan jalan tol, rescue, ambulans, derek, patroli jalan raya, dan tim pendukung lainnya.
Wida Subianto, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.